Fatir beda loh. Aku baru sekali. Fatir gue, tunggu dulu. Fatir gue juga. Nggak bisa. Nggak bisa, nggak bisa. Ini fatir gue. Udah, jangan berantem. Aduh, malu dong. Ah, tadi kan saya udah bilang, saya punya kembaran 7 tuh situ belakang. Anak kucing. Tinggal dibagi-bagi kan. Aduh, saya pengen ributin anak kucing juga sih.
Terus yang jadi masalah tuh apa sebenarnya?
Kita ke sini tuh mau numpang sementara.
Iya, kita udah gak punya rumah lagi.
Rumah kita disita.
Jadi kalian mau numpang di rumah saya?
Boleh ya, Fatir ya?
Astagfirullahaladzim. Aduh, jangan dong.
Makan apa dia?
Sampai cewek-cewek semua diborong semua sama dia.
Pasang susuknya di mana dia?
Emang ada apa dengan rumah kalian? Hah?
Kita dituduh menjiplak lagu orang lain.
Terus kita dituntut untuk membayar royalti dan ganti rugi.
Kita akan dipenjara. Suku.
Nah loh.
Boleh ya numpang di sini?
Ini bisa menimbulkan fitnah nantinya.
Ini.
Apa? Lu kan nyimpen tiga perempuan.
Sumpah, saya nggak pernah nyimpen tiga perempuan.
Ini ada apa ini sebenarnya?
Begini Tia, gue mau kasih tahu sama lo.
Kalau lu nggak kuat, gue ini masih kuat, Dir.
Kalau ngomong asal kuat, gue lebih kuatir.
Kalau perlu, gua pukul sampai KO.
Udah sekarang begini aja.
Bah, lebih baik.
Istighfar, Bah, nyetak Yasin.
Beli tanah 2 kali 1.
Koper kamu ya.
Mulai sekarang kamu tidak boleh pulang ke rumah.
Saya mau tinggal di mana?
Mas, jangan gitu dong.
Kamu saya ceraikan.
Muka Mbak kenapa itu?
kamu kan selingkuh
Kamu kan selingkuh.
Contohnya kamu hamil. Mas yang berbuat, Mas mabok, Mas lupa.
Enak aja nuduh orang mabok.
Fatir memang hebat.
Diam-diam 3 janda dia simpan di rumahnya.
Assalamualaikum.

Hebat lu, Tir.
hebat lu tir
Bisa-bisanya lu bawa cewek lagi ke rumah.
Bukan maksudnya bawa cewek.
Untuk tempat tinggal sementara di sini.
Kok bisa sih nggak punya tempat tinggal?
Eh, eh,
Saya diusir dari rumah, Pak.
Cewek cantik-cantik kayak begini kok diusir.
Maaf, saya permisi ke dalam.
Mau ngobatin mbak ini.
Beliau namanya Mbak Nora.
Untuk sementara beliau akan tinggal.
Bersama kita di sini.
Emang cukup ya?
Kayaknya kamarnya udah penuh ya. Iya.
Tambah saingan lagi dong.
Siapa yang mukulin?
Dipukul sama suami saya.
Gitu.
gitu deh pasti laki laki gitu deh
Gitu deh.

Kayak lakiku yang dulu tuh.
Tukang pukul juga.
Kalau perlu itu loh bikinin samsak.
Biar dia kalau kesel-kesel tuh.
Pukulin aja samsak ya.
Ngapain mesti mukulin perempuan, ya kan?
Perempuan itu harusnya disayang.
Betul, laki-laki tuh kurang ajar, tau nggak? Aku.
Aku tuh pengen kalau mereka orang itu kurang ajar sama aku.
Aku dipukulin terus.
Laki-laki memang begitu rata-rata.
Apalagi setelah menikah.
Kerjaannya ngomel-ngomel aja.
Tapi kalau Fatir beda loh.
Aku baru sekali ketemu laki-laki seperti Fatir ini, ya. Ya.

Mbak, kan tidak semua laki-laki seperti itu.
Insya Allah saya juga tidak akan seperti itu.
Maksud saya ya memang nggak semuanya.
Kayak mantan-mantan kita itu.
Semuanya gak ada yang beres.
Ya sudahlah, ikhlaskan saja.
Kalau kalian masih punya rasa kesel atau dongkol.
Terhadap mantan suami kalian.
terhadap mantan suami kalian
Berarti apa?
berarti apa bedanya
Kalian dengan mantan suami kalian.
Halo.
Alangkah indahnya hidup kita.
Kalau diwarnai dengan.
Kita yang dinilai toh. Udah tahu laki-laki yang cemen.
Bye.
Fatir, cintaku, kekasihku.
Dia akan menjadi milik gue.
Fatir harus jadi milik gue.
Gantengnya sih.
Mas Fatih rajin banget sih.
Udah ganteng, soleh, rajin lagi.
Aku bantuin ya. Kan kasihan nanti tangannya nanti kasar. Biar aku bantuin.
Udah, nggak usah, nggak usah.
Biar aku biasa nyuci sendiri kok.
Sudah tidak bisa merasakan getaran-getaran cinta.
Lihat tuh si Dewi, akal-akalan dia tuh.
Nyolong start lagi.
Kenapa? Kenapa?
Aduh, keseleo nih, Mas, tolongin, Mas.
Aduh, tolongin dong.
Deh.
Ah!